Biasanya pasti mabuk.
Kalau memang Elsa beneran hamil sama Roy.
Berarti waktu pas Elsa keguguran.

Menurut kamu nih, yang tadi di
Dibilang Daniel itu beneran Elsa atau bukan?
Aku nggak tahu sih, Mas.
Karena Daniel bilang dia benar-benar.
Dia aja gak ingat kan kapan dia ngeliatnya.
Kalau memang benar.
Di hari pernikahan aku sama Mas Nino.
Ya kemungkinan memang Elsa.
Karena di hari pernikahan aku waktu itu Elsa cabut, Mas.
Dia cabut setelah Roy diusir.
Atau jangan-jangan lipstick itu juga.
Mungkin setelah dari kabaran.
Ninth.
Roy sama Elsa pergi.
Laki-laki dan perempuan.
Keluar dari Cabana Night.
Biasanya pasti mabuk.
Kalau memang Elsa beneran hamil sama Roy.
Waktu pas Elsa.
Keguguran itu anaknya Roy.
Kan dia bilang enggak, bukan.
Andin juga hamil anaknya Roy.
Kalau enggak berarti Reina.
Pikirkan soal Elsa dan mencari bukti untuk Andin dulu, baru Rena.
Kita harus susun rencana.
kita harus susun rencana
Ini minumnya, Mas, Bu.
Ini buat Bapak.
Buat Mas Randy.
Terima kasih ya.
Maaf, Bu, kalau saya mengganggu waktu Ibu.
Ibu pasti marah dan kecewa dengan saya, Bu.
Saya benar-benar minta maaf.
Karena saya ikut menutupi semua ini dari ibu.
Pak Al terpaksa melakukan ini karena demi kesehatan mental ibu.
Dan sekarang pun.
Pak Al sedang mencari bukti, Bu.
Karena memang bukan Bu Andin pelakunya, Bu.
Bu Andin divonis karena waktu itu memang ada di TKP.
Dan dia tidak ada cukup bukti untuk mengelak itu.
Saya diminta sama Pak Al untuk mencari Pak Sumarno ini.
pak sumarno ini
pak sumarno ini
Ini adalah alibi untuk Bu Andin.
Karena waktu kejadian Bu Andin sedang tidak ada di rumah.
Bu Andin sedang mengambil makanan yang diantar sama Pak Sumarno.
pak sumarno ini
pak sumarno ini
pak sumarno ini
Jadi yang kamu sampaikan semalam itu.
Saya ketemu Ibu Andin pada hari itu untuk mengantar makanan.
Kalau memang benar.
Kenapa kamu sampai harus ditarik-tarik dan dipaksa untuk datang ke sini?
Pak Angga memang menggunakan dengan cara yang agak keras, Bu.
Terus Al memberi kamu uang?
Bogor dan buat tambahan berobat anak saya karena anak saya sedang sakit. Jadi Al.
Menyuap kamu? Bukan, Bu. Baru pertama kali saya ketemu Pak Al. Pak Al orangnya baik. Dan saya juga.
Ada data transaksi Bu Andin 4 tahun yang lalu, Bu. Kalau memang Ibu mau, bisa saya kirim.
Kalau gitu kalian boleh pergi sekarang. Saya mau istirahat. Kami permisi.
Gimana Pak Randy? Udah beres masalahnya?
Udah, oh ya. Pak, makasih banyak ya. Bapak sudah.
Mau datang ke sini bareng saya. Oh iya Pak, sama-sama. Saya boleh langsung balik ke Bogor?
Pak. Oh boleh, boleh, boleh. Biar saya yang antar ke Bogor ya. Ah, nggak usah, nggak usah, nggak usah, Pak. Biar saya naik travel aja. Oh gitu ya.
Ya udah, ini ongkos buat Papa pulang ke Bogor. Silakan, nggak apa-apa. Ambil.
Makasih, Pak. Sama-sama. Kalau gitu saya permisi, Pak ya. Oh ya, sebentar. Tapi kalau nanti di lain waktu saya
Masih perlu untuk ketemu Bapak, bisa kan? Oh, bisa Pak, boleh. Bapak tinggal hubungi nomor HP saya aja.
Ya Pak, terima kasih ya. Saya terus, Pak ya. Hati-hati Pak. Tolong mukanya ya. Oh, siap Pak.
Sepertinya masih ada yang disembunyikan Sumarno soal lotre itu. Nanti saya akan cari tahu.

Rencana saya? Ya, kita coba aja dulu, Mas. Udah, kamu telepon Pak Surya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam.
Salam, Pa. Pa.
Papa lagi di mana? Seperti biasa di Coffee City.
Oh, Papa lagi sama Mama di sana. Iya, ada mama kok di sini. Kenapa sayang?
Nggak apa-apa, Pak. Ini Pak, ini kita lagi ada di jalan. Kita mau main ke sana ah. Mau ketemu.
Sama papa sama mama kangen. Ya udah, papa tunggu ya. Iya, Pak, sebentar lagi nyampe kok. Assalamualaikum.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kita berangkat ya.